Ustadz, namanya juga udah malam, kan nggak ada orang. Tapi Ustadz Musa nggak takut kan? Apa? Bisa diulang lagi pertanyaannya?
Tapi Ustadz Musa nggak takut kan?
Aduh, Ustadz Ridwan.
Perlu Ustadz juga ketahui dengan seksama bahwa.
Saya ini Ustadz Musa yang mulia dasantun.
Saya ini tidak takut terhadap apa pun di atas muka bumi ini.
Saya hanya takut kepada kebesaran Allah Subhanahu wa taala.
Ustadz, Ustadz tenang dulu. Ustadz, Ustadz Musa. Ya Allah.

Gak ada apa-apa kok.
Itu tadi cuma benda doang jatuh.
Ini tanda petik mulut tikus dari atas.
Iya, nggak masalah.
Emang kenapa sih?
Tadi Ustadz Musa kayak ketakutan gitu.
Gak mungkin lah.
Saya itu cuma berdoa.
Membaca ayat kursi.
Memohon perlindungan kepada Allah.
Saya nggak takut apa pun kok.
Lumrah kan kalau orang baca doa kan nggak perlu ada sesuatu dulu gitu.
Ya nggak sih?
Iya aja deh ya.
Udah cepet balikin dompetnya Mr. Sergi.
Aku tuh berani karena benar, takut karena salah.
Udah cepetan balikin.
Aku
Apaan?
Ganggu aja.
Mana itu copetnya?
Mana? Dompetku mana? Eh.
Ntar sampai puyeng.
Kepala saya pusing banget nih. Ah.
Lempar lagi. Apa yang mau dilempar?
Tinggal di mana? Terus kenapa beraninya sama anak kecil, ha?
Udah jangan ikut campur, Pak.
Campur-campur es teler kali.
Lagi main Remika ada Ustazah.
Maksudnya lagi belajar.
Apa sih ini?
Emangnya PR udah selesai?
Baru dikerjain sih Ustazah.
Nanti dulu ya ngerjain PR-nya.
Biar enggak capek, kita selingannya.
Main deh ya.
Jauhkan kata nanti.
Sebab penundaan atau kemalasan itu.
Nantinya bisa menimbulkan.
Penyesalan dan juga kerugian.
Emangnya mau pada menyesal nantinya?
Untung aja ya, Ustazah Aulia itu lagi pulang kampung.
Pasti kalian akan dihukum karena.
Kalian gak disiplin ngerjain PR sambil main kayak gini.
Maaf ya.
udah lanjutin lagi ya
Udah lanjutin lagi ya.
Jadi main domikado sih?
Ustadz, Ustadz, dia nyuri dompetnya Mr. Sergi, Ustadz.
Ustadz, tangkap, tangkap Ustadz, tangkap.
Eh, jangan sembarangan nuduh.
Saya bukan pencopet. Nanti aja ngomongnya jelasin di kantor pos.
Banyak makan durian kali kolesterol tuh.
Mister Sergei. Dia yang nyuri dompet Mister Sergei.
Hah? Bukan, bukan dia.
Saya tadi udah ketemu orangnya, tapi sayangnya dia lolos.

Kan gue bilang, gue bukan pencopet.
Mas, maaf banget Mas, kami udah salah sangka.
Maaf banget ya, Mas. Iya.
Lagian tadi situ kan mau berbuat kasar sama santri saya.
Makanya saya juga terpaksa berbuat kasar kayak begitu.
Pokoknya saya minta ganti rugi.
Nama saya tercemarkan.
Aduh, nama tercemar tuh nama apa lingkungan?
Tercemar segala ah. Heran deh.
Pakai duit ustadz aja dulu, saya nggak bawa duit.
Uang saya itu buat traktir Ustazah Nuyuy.
Kapan traktirnya?
Nah, Ustadz udah kasih aja dulu.
Nanti saya ganti deh. Ya.
Jadi damai damai ya, damai ya.
Udah, terima kasih ya.
Sekarang kita damai. Iya deh.
Tukang copet bukan.
Tukang palak nih.
Haikal.
Sergei, saya tahu ini adalah.
Persoalan yang cukup penting, tapi kita pun.
Juga nggak boleh gegabah.
Akhirnya apa kalau gegabah? Kita banyak merugikan.
Orang lain ya.
Nah, saya setuju tuh. Setuju sama apa yang
Dikatakan oleh Ustadz Ridwan.
Ustadz Musa yang mulia dasar itu juga sudah mengalami kerugian ya.
Rugi tenaga, bahkan.
Rugi yang paling penting adalah rugi uang.
Tadi 50 ribu, padahal itu uang.
Mau saya pakai buat traktir Ustazah Nuyuy.
Kalau tadi merepotkan banget.
Saya tadi keburu erosi.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ustadz suruh ngumpul kita di sini.
Ngapain? Terus kenapa cuma kita doang, santri yang lain? Ah, iya.
Maksud dan tujuan Ustadz Musa yang mulia.
Santun mengumpulkan kalian di sini karena Ustadz ingin memberikan kabar gembira.
Kabar gembira ini kalian sampaikan kepada teman-teman kalian. Oke, Oke, Ustaz. Ya. Apa dulu nih, Pak Ustadz? Nah, jadi begini.
Hadiah turnamen sepak bola yang kemarin itu sudah turun ya. Jadi maka dari itu ya, sekarang Ustadz akan.
Ajak kalian makan bareng di luar. Serius, Ustadz? Sejak kapan Ustadz Musa yang mulia dan santun ini bohong sama
Kalian ya udah pasti serius lah ya. Nah, Alhamdulillah. Telat. Udah seneng baru.
Seneng. Sekarang Ustadz minta tolong kalian yang pertama sebarkan berita ini kepada teman.
Kalian yang kedua, ganti baju yang bagus sebab kita kan mau keluar.
Bisa gitu ya?
Kayaknya rambutnya nempel kotak tuh. Tunggu sama Ustadz nanti ya. Assalamualaikum. Ya, Ustadz. Waalaikumsalam. Ih, cepat. Ayo, ayo, ayo.